Jadi RSPI ya, RSPI Sulianti Saroso ini sudah ditetapkan sebagai rumah sakit COVID.
Tapi kemarin di bulan Agustus kan turun ya, melandai semua, kita kembali lagi seperti dulu sebelum COVID, yaitu melayani pasien non-COVID. Ya.
Nah, melayani pasien non COVID itu artinya yang non COVID kita rawat juga.
Nah, tetapi begitu nanti ada terjadi lonjakan, dan tadi sudah saya umumkan di staf saya.
Mulai hari ini kita tidak menerima lagi pasien.
Baru untuk non-COVID.
Tapi kalau IGD masih, karena butuh waktu.
Nah, kita lihat nanti perkembangannya. Kalau nanti memang makin meningkat, mungkin IGD kami juga seperti dulu khusus untuk COVID.
Nah, total ada 145 tempat tidur dan semuanya seperti bulan Juni Juli lalu, ya khusus untuk COVID.
Tidak menerima pasien-pasien yang lain.